Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, apa yang telah saya lakukan? Fatimah, Gusti Allah itu Maha Adil, Maha Besar. Barang siapa yang berbuat jahat, ya.
Dia dapat ganjarannya. Mudah-mudahan saja si penculik-penculik itu dapat ganjaran yang
Setimpal ben rasakno ngono lho. Bu, Ibu jangan khawatir, Bu. Kan Aditya udah mengejar mereka.
Bu. Ajis juga kan, Bu? Iya, Ajis mengejar. Ade.
Nongkrong di sini. Kamu itu laki-laki.
Laki apa bukan toh, Ardi? Huh, gregeten aku. Mbok kamu nyari Saskia sana. Ardi mesti gimana, Bu? Ya lapor ke kantor polisi.
Masa kamu diem aja di sini bukan ngejar adik kamu?
Ya udah deh.
Ari ke kantor polisi dulu, Bu ya.
Dia diculik, Bang.
Siapa yang diculik?
Ya Saskia lah, Bang. Siapa lagi?
Saskia diculik sama siapa?
Saya kira itu anak buah abang.
Lu mau ke mana sekarang?
Ya minimal saya udah bantu keluarga.
Lu sekarang mau lapor polisi kan?
Dan kalau mereka nanya sama lu, lu harus bilang begini, oke?
Kok gitu, Bang?
Dia kan yang udah nyelamatin kita, Bang.
Alah, lu nurut aja apa kata gue.
Udah cepetan sana.
Den, Den bangun, Den. Den.
Aduh gawat. Gimana nih, Jem?
Gue udah bilang kalian berjaga-jaga, bukan tidur.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Itu mereka, Pak.
Itu mereka yang mencuri adik saya, Pak.
Kabur, kabur.
Ayo, ayo.
Apa yang telah kita lakukan, Di?
Kita telah berbuat dosa.
Saya takut, Din. Saya takut.
Aku akan bertanggung
Jawab dengan segera menikahi kamu.
Jangan menangis, Sas.
Aku tahu perasaan kamu.
Perasaanku juga sama seperti kamu.
Aku menyesal, Sas.
Tapi dengan menangis, gak akan mengurangi dosa.
Lalu apa yang harus kita lakukan sekarang?
Aku sudah bilang tadi, Sas.
Aku tahu ini berat buat kamu.
Aku sayang dan mencintai kamu.
Tanpa kejadian ini pun.
Aku memang akan menikahi kamu.

Sekarang kita harus mencari cara.
Untuk bisa keluar dari hutan ini.
mama kenapa kamu datang ke sini
Belum ada perkembangannya, Mak. Sampai sekarang saya
Belum dapat kabar.
Insya Allah nggak ada apa-apa ya dengan gadis itu.
Tapi sebenarnya siapa sih yang menculiknya?
Udah lama, nggak usah dibahas.
Ya udah kalau gitu Mama mau segera ketemuin ibunya aja ya.
Mau bicara apa, Ma?
Udah lama gak usah.
Karena mereka berpikir saya menculik dia, Ma.
Sayang dengan mama ya.
Tidak ada seorang ibu yang tidak mengerti perasaan anaknya.
Mama yakin setelah Mama ketemu dengan ibunya dan bicara sama ibunya.
Pasti ibunya juga mau mengerti.
Mama akan terus terang sama dia kalau memang kamu mencintai anaknya.
Ya, kenapa kamu harus takut? Hah?
Ya udah, terserah Mama.
Kalau memang itu yang terbaik buat Mama.
Udah, serahin aja sama mama, ya.
Hati-hati ya.
Ibu, kita baru mendengar beritanya hari ini.
Apa yang terjadi, Bu?
Ibu sendiri nggak bisa bicara, Nak.
Ibu sendiri juga nggak percaya.
Kalau semua ini betul-betul terjadi.
Saskia di mana sekarang ya, Bu?
Wallahu alam bisawab, Nak.
Kita serahkan saja semua sama Gusti Allah.
Kami turut bersimpati atas kejadian ini ya, Bu.
Kita doakan semoga Saskia cepat kembali.
Doain aja ya supaya.
Saskia dan Aditya dalam keadaan selamat.
Insya Allah, Bu.
Kamu gak usah khawatir. Ada aku.
Aku akan berusaha untuk terus melindungi kamu.
Kamu sungguh-sungguh akan menikahi saya?
Di hadapan semua orang.
Dan itu akan menjadi hari yang paling bahagia buat aku, Sas.
Aku akan mengajak ibu kamu untuk tinggal bersama kita nanti.